Moda transportasi umum Light Rapid Transit atau LRT Jakarta fase 1 dari Stasiun Pegangsaan 2 Kelapa Gading hingga Stasiun Velodrome Rawamangun berjarak 5,8 km resmi diuji coba untuk publik mulai 27 September 2019 hingga November 2019.
LRT Jakarta fase 1 yang dikelola oleh PT Jakarta Propertindo ini kini sudah bisa dinikmati oleh masyarakat secara gratis selama masa uji publik dilakukan.
Pengguna transportasi umum dapat mengaksesnya dari stasiun Velodrome atau Pegangsaan 2, begitu juga sebaliknya.
Setelah mendapatkan kartu dan melakukan tap up di atas mesin,
Saya pun masuk ke dalam kereta LRT bersama penumpang lain.
Kebetulan saat menjajalnya penumpang tak seramai di pagi hari, sehingga saya dengan leluasa memilih tempat duduk.
LRT Jakarta saat ini sedang melakukan uji coba publik dimulai dari stasiun Pegangsaan 2 sampai dengan stasiun Velodrome.
Jadi selama perjalanan dari Gangsa 2 sampai dengan Velodrome, kita ada sedikitnya 5 kali pemberhentian sampai dengan tiba terakhir di Velodrome.
Saat ini memang fasilitasnya sudah sangat memadai.
Di sini juga ada beberapa papan petunjuk ataupun juga pengumuman announcement bagi para penumpang apabila akan berhenti di tiap-tiap stasiun.
Kemudian setiap stasiun ada kurang lebih 30 detik untuk transit.
Pintu akan terbuka secara otomatis selama 30 detik.
Penumpang bisa keluar turun secara tertib dan juga di sini sama seperti dengan fasilitas publik lainnya seperti MRT dan juga KRL, tidak boleh ada fasilitas makan dan minum.
Membawa hewan peliharaan ataupun juga yang membawa putra-putri yang bisa main-main di sini itu tidak diperkenankan.
Uji publik kereta LRT ini sepertinya mendapat respon positif dari masyarakat yang tengah mencobanya.
Bagus, pelayanannya juga bagus, ramah juga security-nya.
Terus kita diarahin dari awal, kan kita memang nggak tahu nih.
Kita diarahin dari awal sampai masuk.
Dikasih tahu. Dan di dalam keretanya juga nyaman ya, dingin, bersih, wangi.
Harapannya Mbak Yuli ke depan gimana, Mbak?
Harapannya seperti ini terus ya, bagus, nggak ada sampah di mana-mana.
Terus semakin nyaman lah pokoknya naik transportasi umum.
Tetap nyaman, bersih, tepat waktu, enak lah.
Untuk anak-anak nih sementara ini happy banget.
Iya, ada mainan baru.
Ada mainan baru. Iya.
Harapan ke depannya Mbak Winda sendiri sebagai warga DKI gimana?
Mudah-mudahan warga DKI-nya bisa menjaga.
Dari kebersihan, pokoknya fasilitas keseluruhannya.
Tapi untuk pemerintahnya semoga ini tetap bisa menjaga juga.
Seperti ini dipertahankan terus, malah kalau bisa ditingkatkan.
Staf Humas LRT Jakarta, Santi Pradayini mengatakan untuk uji coba LRT ini
Pihaknya membuka jam operasional sejak pukul 5 lebih 30 menit.
Hingga pukul 23 waktu Indonesia Barat.
Yang siap melayani masyarakat di 6 stasiun.
Boulevard Utara, Boulevard Selatan, Pulau Mas, Equestrian, dan Velodrome.
Untuk operasi sendiri bisa dilihat di sini ada satu trainset ya yang kita operasikan.
Dan juga transit-transit lainnya yang selalu bergerak terus dari stasiun ke stasiun lainnya.
Yang mana satu trainset ini mampu untuk menampung 270 penumpang dalam satu kali perjalanan.
Dan untuk total kereta yang kami miliki itu ada sekitar 16 kereta.
Atau ada 8 trainset yang siap untuk kami operasikan.
Santi menambahkan, setelah uji publik selesai, penumpang nantinya
Akan dikenakan Rp5.000 untuk satu kali perjalanan dari semua stasiun yang ada.
Ke depannya, warga Jakarta akan menikmati jalur LRT fase 2.
Dari Pegangsaan 2 ke Manggarai, Jakarta Selatan.
Dan dari Pegangsaan 2 ke Sunter, Jakarta Utara.
Arman Helmi, Ahmad Robi, Jakarta.